Ini jalan tengahnya memang benar-benar mengusung kemajuan teknologi ya, yang begitu modern nanti harusnya.
Ya, kita akan coba lihat nanti ya akan seperti apa.
Satu nanti ya bulan Agustus nanti akan diimplementasikan.
Baik, sekarang kita akan ke informasi lainnya, pemirsa.
Ada satu informasi tentang Ridwan Kamil yang kemarin sempat beredar gambarnya ketika menyapu jalanan atau trotoar gitu.
Lalu kemudian netizen memberikan reaksi atas rekaman videonya yang memperlihatkan kegiatannya menyapu trotoar tersebut, tepatnya di Jalan Braga.
Ya, tentu saja ini langsung viral di media sosial dan banyak yang melihat.
Menurut Kang Emil, hal itu bukanlah pencitraan karena banyak ini yang ngomong.
Ah, Kang Emil ini pasti pencitraan saja karena mau maju menjadi calon gubernur.
Melainkan menurut Kang Emil itu hanya bentuk kecintaannya akan kebersihan Kota Bandung.
Inilah video Wali Kota Bandung Ridwan Kamil yang berisi rekaman kegiatannya menyapu trotoar di Jalan Braga pada Idul Fitri beberapa waktu yang lalu.
Dengan membawa sapu, Kang Emil membersihkan sisa sampah yang mengotori trotoar.
Video berdurasi 1 menit ini pun menyebar di dunia maya yang kemudian menuai pro dan kontra dari netizen.
Ada yang memuji, ada juga yang menanggapi sinis dan menilai hal tersebut merupakan pencitraan. Komentar.
Netizen itu ditanggapi dengan santai oleh orang nomor satu di kota Bandung ini.
Menurut dia, menjaga kebersihan merupakan kewajibannya sebagai warga Bandung dan wujud kecintaannya akan kota Bandung.
Jangan terlalu heran kalau di Bandung itu kan sudah ada budaya gerakan pungut sampah.
Tiap hari Senin, tiap hari Rabu, tiap hari Jumat.
Jadi kalau memergoki ada warga beres-beres trotoar, ambil sampah, memergoki ada pejabat, apakah itu camat, lurah, atau wali kota.
Jangan kaget, itu mah biasa aja gitu.
Jadi kalau ada yang bilang pencitraan silahkan, dan kita mah rutin, ada pencitraan pura-pura melakukan yang tidak rutin dilakukan.
Hari ini mah rutin, cuman ada yang merekam dan saya juga nggak tahu siapa yang mengupload.
Kang Emil menginginkan wisatawan yang datang ke Kota Bandung harus merasa nyaman.
Ia menyatakan sebagai pemimpin harus memberi contoh yang baik dengan cara turun langsung.
Agar warga mempunyai rasa memiliki dan peduli terhadap kebersihan kota.
Tony Oktora, Bandung.